Endang, maafin ibu ya.
Ibu telat nyampe rumahnya.

Hitung nih berapa semuanya.
350 ribu dikurang 4 ribu.
Itu sisa utang kamu.
Maksud ibu, kamu kan punya utang sama saya.
Tinggal dipotong aja.
Bu, saya mohon jangan dipotong dulu ya, Bu.
Ibu bayar separohnya aja.
Buat modal lagi untuk jualan.
Ih, sembarangan separohnya, separohnya.
Oke, saya bayar kamu separuh.
Tapi bunga saya lebihin. Mau kamu?
Enggak, ya sudah nggak apa-apa.
Bilang dong dari tadi.
Sekarang kamu bersihin ini.
Saya tidak mau ada kotoran sedikit pun di rumah saya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Masya Allah.
Seksi lagi sedih nih.
Mas itu mau
Biasa aja dong.
aku mau ke rumah
Kayak gitu.
Apa sih? Tolong, Mas, ini.
Bulan Ramadan.
Dot. Mestinya.
Emas itu bisa.
aku mau ke rumah
Sok punya harga diri.
Lugu amat sih kamu.
Lepasin, Ma. Aku mau lepasin.
Kamu ini kenapa sih harus menjauh dari aku?
Hah? Mas, saya itu lagi puasa.
Banyak alasan kamu.
Benar, Mas, benar.
Aku mohon, Mas. Mas.
Aku ini cuma butuh jawaban dari kamu.
Bukan maksud.
Aku gak mau.
Jangan ganggu dia, Mas.
Siapa kamu berani campur urusan orang lain, ha?
Kamu udah merusak bulan suci ini dengan kelakuan bejat.
Kamu ngerti nggak?
Aja, nggak baik di situ. Nanti kamu sakit sini.
Raka, rumahnya kotor banget ya.
Sini sini, biar dibantuin. Hati-hati.
Tadi udah nolongin Endang.
Ini adiknya Karaka, Dimas.
Kalau bapak udah meninggal 3 tahun yang lalu.
Ibu lagi jualan kue.
Way.
Jatuh ke dalam got seperti itu.
Endang, kalau kakak boleh tahu.
Kaki kamu lumpuh sejak kapan?
Enda umur 1 tahun, Kak.
Terus jadinya Endah nggak bisa jalan lagi.
Kalau gitu sekarang kamu istirahat.
Kak Raka sama Kak Dimas mau pamit dulu ya.
eh eh enggak enggak enggak usah enggak usah enggak usah
Pak Endang udah duduk di sini aja.
Biar Kak Deman sama Kak Raka keluar sendiri aja.
Lepasin, ya Allah, lepasin.
Sebentar, Giel. Sebentar.
Lepasin, Mas, lepasin. Aku mohon.
Iya, aku ini cuma nunggu jawaban dari kamu.
Kamu sendiri kan yang memaksa aku untuk melakukan ini.
Teriak sekeras-kerasnya dia.
Dia, kamu lihat, tempat ini sepi.
Nggak ada orang.
Nggak akan mendengar omongan kamu.
enggak ada orang yang mau mendengar teriakan kamu
Teriak, ayo teriak.
Lu jangan berani sama cewek aja lu. Sini maju.
Mbak, kenapa dipungutin lagi? Itu kan udah kotor, Mbak.
Itu udah kotor nasinya, Bu.
Pak, pak, pak, pak.
Pak, itu nasinya udah, Pak.
Kak, kok dia masuk ke rumah Endang, Kak?
ibu tengah jangka rumahnya
Nggak apa-apa, Bu.
Kok dipungutin lagi? Itu kan udah kotor, Mbak.
Kamu pasti lapar kan?
Sekarang kamu makan ya.
Makasih ya, Bu.
Jadi dia itu adalah ibunya Endang. Masya Allah.
Ini buka puasa.
Tadi nggak sahur, Bu.
Jadi lapar, Bu.
Salah sendiri.
Dibangunin susah sekali.
Sekarang minum nih.
Kue dari siapa nih, Bu?
Lepasin, lepasin.